Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan KLHK menegaskan.
Temuan kontaminasi paracetamol di Muara Angke dan Ancol.
Belum cukup signifikan berpotensi mengganggu kesehatan manusia.
Paracetamol yang termasuk dalam limbah farmasetika ini
Termasuk dalam emerging kontaminan.
Yang belum masuk dalam parameter baku mutu.
Bahwa sebetulnya paracetamol ini adalah emerging pollutant.
Di WHO saja baku mutunya belum ada.
Dan ternyata kalau dari penyampaian dari para ahli tadi kan ini juga kecil.
Jadi sangat kemungkinan kecil untuk kemudian mengganggu kesehatan.
Seperti diketahui sebelumnya, dalam studi yang terbit di jurnal Science Direct pada Agustus 2021, Dan
Dilaporkan, konsentrasi paracetamol di Muara Angke adalah 610 nanogram per liter.
Sementara di Ancol, konsentrasi parasetamolnya mencapai 420 nanogram per liter.
Zainal Arifin, salah satu peneliti yang terlibat dalam riset ini menjelaskan.
Kontaminasi paracetamol yang cukup tinggi di perairan utara Jakarta.
Bisa jadi berasal dari tiga sumber.
Yakni ekskresi akibat konsumsi masyarakat, rumah sakit, dan industri farmasi.
Hasil penelitian pun membuktikan konsentrasi paracetamol di perairan ini.
Faktanya juga berdampak terhadap kemampuan reproduksi kerang biru.
Dua di antara 5 lokasi sampling.
Kita mendeteksi parasetamol yang relatif tinggi ya, antara 610 sampai 420 di Ancol.
Paparan jangka panjang dengan konsentrasi mau rendah, mau tinggi,
akan menyebabkan gangguan fungsi reproduksi pada jenis kerang.
Tapi kita tidak tahu kalau ini misalnya terjadinya di alam.
Polemik kontaminasi paracetamol jelas menimbulkan kekhawatiran banyak pihak.
Meski begitu, para ahli menegaskan butuh penelitian yang berkelanjutan.
Untuk memastikan efek jangka panjang polutan ini terhadap manusia dan ekosistem laut.
Menindaklanjuti hal ini, dalam 2 pekan ke depan,
KLHK akan memanggil sejumlah perusahaan farmasi di Jakarta.
Untuk menginvestigasi pengelolaan limbah farmasetika mereka.